Sekolah Menengah Atas 20 Bandung salah satu sekolah yang melaksanakan penerimaan peserta didik baru PPDB 2020.
Panitia sekolah menyiapkan ruang khusus penerimaan pendaftaran dan melayani para calon siswa.
Sama seperti tahun-tahun sebelumnya, peserta PPDB harus daftar melalui online. 50%
Jalur afirmasi untuk keterangan tidak mampu, disabilitas, dan kondisi tertentu.
Dalam pelaksanaannya sempat terjadi beberapa kendala, seperti lambatnya server penerimaan pada pagi hari.
Hal itu terjadi karena banyak calon siswa yang daftar secara bersamaan.
Selain itu, banyak calon siswa yang tidak memiliki akun karena berasal dari sekolah di luar Jawa Barat.
Ada juga jalur prestasi nilai rapot yang tidak keluar nilainya.
Ada beberapa kendala yang masuk di hari ini.
Pertama kendalanya orang tua pada datang ke sekolah tujuan karena tadi.
Di pagi hari terjadi server seolah-olah terjadi lemot ya.
Tapi itu karena kondisi masuk yang secara bersamaan aja, tapi sekarang sudah kembali normal, tidak ada lagi.
Hari pertama penerimaan peserta didik baru di SMA Negeri 1 Majalengka, Jawa Barat masih banyak pendaftar yang terlihat kebingungan.
Lantaran banyaknya jalur yang dapat digunakan untuk mendaftar.
Mulai dari jalur prestasi hingga jalur perpindahan orang tua.
Selain itu, sejumlah pendaftar ditolak karena adanya kekurangan kelengkapan persyaratan.
Demi membantu dan mempermudah para orang tua untuk mendaftarkan anaknya, pihak sekolah telah menyiapkan panitia PPDB.
Di Seman 1 Majalengka jumlah kuota siswa baru ada sebanyak 432 siswa yang terbagi dalam 12 ruang belajar.
Ini untuk gelombang pertama ini untuk jalur EKTM.
Persen LKTM, 3 persennya itu jalur ABK, kemudian ada jalur petugas gugus COVID, itu 5%.
Dan untuk 5% laginya perpindahan orang tua dan jalur guru.
Dan untuk berikutnya 25% yaitu jalur prestasi.
Di Jawa Barat, tahun ini tersedia 704 ribu kuota untuk SMA, SMK, SLB swasta dan negeri.
Sedangkan lulusan SMP dan MTS tahun ini.
Pendaftaran PPDB secara online ini akan ditutup pada 10 Juni mendatang.